Dan aku akan mengampuni.
Aku tidak akan tunduk padamu. Kenapa tuh ini teh jatuh di sini? Ya. Oh, ada tempat lain untuk jatuh.
Kelak aku akan datang kembali dengan guruku.
Dan membuat perhitungan.
Siapa yang mau melawanku?
Aku yang akan melawanmu.
Orang ini punya kanuragan yang tinggi.
Dia tidak bisa diremehkan.
Apakah Paman Balapati baik-baik saja?
Tampaknya lawan kali ini tidak bisa diremehkan.
Dia cukup kuat.
Akan sangat tidak bagus kalau Paman Balapati kalah dari orang itu.
Aku harus melakukan sesuatu.
Sepertinya aku mengenali jurus-jurus yang dia gunakan.
Jurus itu adalah jurus-jurus yang digunakan oleh perguruan.
Kelelawar hitam.
Menyerahlah, siluman kelelawar.
Dan aku akan mengampuni.
Aku tidak akan tunduk padamu.
Aku akan mengampuni.
Namun kau tidak menghiraukan.
Tidak perlu diragukan lagi.
Apakah orang itu murid perguruan kelelawar?
Aku tidak mengundang mereka.
Tapi kenapa mereka bisa berada di sini?
Sang Prabu, Raja tanpa mahkota. Sebaiknya kau kubur.
Mimpimu menjadi senopati.
Kanuraganya cukup mumpuni.